Ke sini buat maksa aku buat deket lagi sama Mel. Cuman untuk bantuin bisnis papa.
Maaf, Pa. Mendingan sekarang juga Papa pulang. Karena aku pegang kata-kata aku. Sampai kapan pun itu gak akan pernah.
Terjadi. Papa mohon sama kamu, Pangeran. Papa minta tolong sama kamu. Saat ini Papa udah gak punya apa-apa lagi. Papa udah
Gue belum pernah ngeliat papa seputus asa ini.
Tapi kalau satu-satunya.
Cuma dengan gue harus deket sama Mel.
Gue bener-bener gak bisa ngelakuin itu.
Andai ada cara lain.
Buat bantuin papa selain deket sama Mel.
Gue pasti udah bantu papa.
Kamu mau kan bantu Papa?
Ada di samping gue, jangan sampai lo lepas dari gue, oke? Gue gak mau orang sampai.
Ayo. Mel. Oh, pokoknya you have to help me kasih pelajaran ke cewek receh itu.
And gak punya manner.
Vanya, masalah itu ntar aja ya.
Sekarang kasih tau gue, My Prince di mana?
Jadi menurut Mel urusan gue gak penting?
Tapi giliran gue butuh bantu, dia malah kelihatan cuek banget.
Itu Om Alex ngapain ya sama pangeran?
Apa jangan-jangan Om Alex minta My Prince biar pulang ke rumahnya?
Atau Om Alex lagi mohon-mohon biar My Prince deket lagi.
Sama gue, biar harta semuanya tuh balik.
Yaudah, yaudah. Kalau gitu kalian buruan tuntun gue ke sana yuk. Yuk.
Terus masalah gue gimana?
Aduh, Vanya, masalah lo nanti aja ya.
Nanti bakal gue bantuin kok, tenang aja.
Ini tuh lebih penting. Gue mau dengerin mereka ngomongin apa sih?
Kok kalian pada ketawa sih?
Emang ada yang lucu dari sini?
Ya abisnya kita kan gak pernah liat lo kayak gini.
Tapi gak bermaksud ketawain lo kok, beneran.
Supaya lo bisa lebih tenang.
Biar gue aja yang beliin.
Udah gak usah, gue aja.
Lo di sini aja jagain Citra.
Nanti kalau misalnya tiba-tiba trio micin datang ke sini kan.
Gue beli minuman.
bukan gue yang beli minuman
Muka lo jelek banget tau gak?
Lagian semenjak pacaran sama Atta kok lo jadi cengeng kayak gini sih?
Bukannya lo cewek tomboy.
Kenapa? Lo cinta banget ya sama Ata?
Mewek kayak gitu.
Kok lo udah jadi sama kayak Ata sih?
Lo mau bilang kalau sikap gue udah berubah?
Lo ini temen gue atau bukan sih?
Harusnya lo tuh bantu gue, hibur gue sekarang.
Kan malah bikin gue jadi bete kayak gini.
Yah, salah deh gua.
Udah cengeng baper sekarang.
Citra ternyata posesif banget kalau udah jadian.
Semoga dia bisa berubah deh.
Karena kalau enggak, nanti dia sama Atta terjebak lagi.
Papa datang ke sini.
Cuman supaya aku bisa selamatin hartanya.
Gimana perasaan aku.
Itu kan Om Alex.